Moda transportasi Light Rail Transit Jakarta atau LRT Jakarta yang membentang dari Kelapa Gading hingga Rawamangun akan mulai dioperasikan akhir Februari mendatang.
Namun, harga tiket LRT hingga integrasi tiketnya dengan moda transportasi lain masih belum diputuskan.
Moda transportasi Light Rail Transit atau LRT Jakarta yang membentang dari Kelapa Gading hingga Rawamangun ditargetkan akan mulai beroperasi pada akhir Februari mendatang.
Direktur Proyek LRT Jakarta Iwan Takwin memastikan tim yang dipimpinnya tengah melakukan percepatan pengerjaan proyek.
Tujuannya agar pada akhir Februari, warga Jakarta khususnya yang tinggal di Kelapa Gading dan Rawamangun sudah bisa menikmati moda transportasi baru ini.
Hanya pembangunan 5 stasiun dari Stasiun Velodrome Rawamangun hingga Stasiun Boulevard Raya Utara, Kelapa Gading, yang masih menyisakan sejumlah pekerjaan.
Pekerjaan yang belum selesai di antaranya adalah pemasangan lift.
Di salah satu stasiun, perbaikan fasilitas yang rusak akibat pekerjaan konstruksi, dan sejumlah pekerjaan tahap akhir.
Sebanyak 4 rangkaian kereta LRT Jakarta juga sudah siap diuji coba.

Itu pula dengan bentuk integrasi tiket LRT Jakarta dengan moda transportasi lainnya seperti bus Transjakarta dan MRT. Jelang
Pengoperasian perdana, PT LRT Jakarta telah menyiapkan 221 tenaga operasional untuk jalur Velodrome Kelapa Gading, termasuk di antaranya 27 masinis kereta. Mahardika Prakasa Satya, Jakarta.